Pemimpin dan seluruh jajaran Komisi Pemberantasan Korupsi berjoget Maumere.
Joget Maumere dilakukan setelah para pemimpin dan pegawai KPK melaksanakan upacara peringatan Hari Sumpah Pemuda.
Upacara itu dipimpin Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif.
Dalam sambutannya, Laode M. Syarif mengingatkan seluruh jajaran KPK dan masyarakat.
Agar menggunakan momentum Sumpah Pemuda untuk terus berjuang melawan korupsi.